Saya jelas-jelas tadi saya lihat kalian tuh pelukan di sini.
Kenapa kamu nuduh aku yang enggak-enggak?
Padahal kamu sendiri yang punya laki-laki lain.
Tapi kenapa sekarang jadi salah aku?
Pantesan aja rumah tangga kamu itu berantakan.
Raja sama Dewa ke sini.
Raja sama Dewa datang ke sini.
Dengar ya, Boy. Kalau sampai kamu berani bocorin soal ini ke Raja atau Dewa, ya?
Aku gak bakal segen-segen nyakitin bayi itu.
Kalau bayi itu anak aku, Diego.
Aku tahu kamu di dalam.
Buka pintunya, Mona.
mona kamu berapa
Aku baik-baik aja kok, aku gak apa-apa.
Eh, lu ngapain bawa Mona ke sini? Hah?
Tahan emosi lu.
Jangan buat keributan di rumah orang.
Gue mau ngajak Mona ke mana juga itu sebenarnya urusan gue.
Kalau lo berdua mau tahu, gue kasih tahu.
Kalau gue udah nikah sama Mona, gue udah bilang sama dia kita akan tinggal di rumah ini.
Bukan gitu, Mona?
Mona, jawab. Apa dia
Kalau sampai kamu berani bocorin soal ini ke Raja atau Dewa, ya?
Aku gak bakal segen-segen nyakitin bayi itu, ngerti?
Diego benar, dia nggak bohong.
Aku ke sini emang pengen lihat rumah.
Enggak, aku nggak percaya. Aku nggak percaya.
Kalau kamu baik-baik aja, kenapa tadi kamu teriak?
Tadi cuma ada kesalahpahaman doang.
Diego ngagetin aku, terus aku marah.
Enggak, aku nggak percaya.
Tapi sayang kita nggak punya bukti.
Apalagi Mona belain dia.
Kok kalian bisa ada di sini ya?
Kalian mata-matain aku.
kau bisa mencari dia
kau bisa mencari dia
nah udah lah mona gak penting lo mau cari tahu soal itu
Ya, udah gak usah diurusin mereka berdua.
Mendingan kita pulang aja sekarang.
Aku harus bisa kembali ke sini lagi.
Dan ambil bayi itu.
aku harus bisa kembali ke sini lagi
Walaupun aku nggak tahu dia itu anak aku apa bukan.
Tapi itu urusan belakangan.
Yang penting, aku gak mau diperas sama Diego lagi.
Oke, waktunya dipasang lagi.
Gak tahu kenapa ini sakit sekali.
Kamu tuh sengaja ya bikin saya cerai dari Mas Roy.
Citra, kamu tuh apa-apaan sih? Hah?
Kamu makin lama makin aneh, nuduh yang enggak-enggak, nggak jelas kayak gini.
Putra, kamu kenapa marah-marah sama aku?
Memangnya aku salah apa?
Kok aku salah apa?
Kamu gak usah munafik.
Selama ini kamu tuh sok baik sama saya, sok perhatian sama saya.
Ternyata kamu tuh sengaja bikin saya cerai dari Mas Roy supaya kalian tuh bebas selingkuh kan?
Citra, kamu tuh apa-apaan sih?
Kamu tuh yang gila.
Saya.
Cuma Andis.
Gak ada hubungan.
Apa-apa.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi

kamu jangan berfikir yang macem macem

Tadi saya lihat kalian tuh pelukan di sini.
Kenapa kamu nuduh aku yang enggak-enggak?
Padahal kamu sendiri yang punya laki-laki lain.
Tapi kenapa sekarang jadi salah aku?
Pantesan aja rumah tangga kamu itu berantakan.
Karena kamu itu orang yang gampang marah.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Bener-bener ya, mereka semua kembalikan ke saya seolah-olah ini semua salah saya, Pak.
Pak Lemos harus bantu saya, Pak.
Iya, Citra, saya akan bantu kamu apa pun itu.
Saya minta Bapak cari bukti perselingkuhan mereka berdua, Pak.
Karena saya yakin ini tuh sudah lama mereka selingkuh.
Mereka tuh udah bohongin saya selama ini.
Oke, saya akan bantu kamu.
Kamu gak usah khawatir, tenang aja.
Istri macam Citra itu gak pantas jadi istri kamu.
Kamu gak boleh kalah sama Lemos.
Emang Citra itu udah keterlaluan.
Dia bilangnya kalau aku yang selingkuh sama kamu.
Padahal jelas-jelas dia yang selingkuh sama Lemos.
Aku akan bantu kamu, Roy.
Supaya bisnisnya Lemos dan Citra tidak akan pernah bisa berhasil.
Saya nggak butuh bantuan kamu.
Aku yang mau bantu kamu.
Karena aku juga gak terima Citra nuduh aku yang enggak-enggak.
Aku pasti akan bantu kamu.
Akhirnya kamu bisa juga masuk perangkap aku, Roy.
Mona.
Mendingan kamu pulang deh.
Tapi kamu nggak bisa usir aku dari sini.
Karena Tante Andi sendiri yang ngasih izin untuk aku tinggal di sini.
Soalnya gue takut kalau Clara ngapa-ngapain Mona.
Lo pulang aja.
Tante, aku nggak percaya kalau misalkan bayi itu bayi aku yang ditunjukin sama Diego.
Aku pengen tes DNA.
Tante, aku nggak percaya kalau misalkan bayi itu bayi aku yang ditunjukin sama Diego.
Aku pengen tes DNA.
Jadi kamu gak percaya kalau itu bayi kamu, Mona?
Udah, gak apa-apa, Tante, biarin aja.
Kamu gak percaya itu bayi kamu? Oke.
Nanti kita bakal ambil sampel darah si bayi itu.
Setelah itu kamu boleh bawa sampel darah itu ke rumah sakit mana aja.
Nanti kamu sendiri yang bisa buktiin.
Dia itu bayi kamu atau bukan?
Ini anak selalu aja buat keputusan sendiri.